Bumi Serasan Sekundang, ia disebut.
Menjejak tanahnya berarti menjejak pula segala keelokannya.
Menyusur setiap jengkalnya, maka takjub kita dibuatnya.
Selamat datang di Kabupaten Muara Enim.
Si Tanah Melayu yang tersohor akan sejuta keindahan di dalamnya.
Kerap disebut Bumi Serasan Sekundang ini berada di 180 km arah barat daya dari ibu kota provinsi Palembang. Luas wilayahnya mencapai nyaris 7.500 km persegi. Wilayah ini
Terbagi menjadi 22 kecamatan, 16 kelurahan, dan 310 desa.
Secara topografi, Kabupaten Muara Enim ini begitu beragam.
Dari dataran rendah hingga dataran tinggi lengkap ada di sini.
Ini pula lah yang menyebabkan komposisi wilayah kabupaten ini beragam.
Dari mulai perbukitan hingga sungai.
Bahkan, dataran tinggi yang terdapat di wilayah barat daya.
Merupakan bagian dari rangkaian pegunungan Bukit Barisan.
Ragam topografinya yang menguntungkan membuat Muara Enim kaya akan hasil bumi.
Berdasarkan lapangan usaha atau sektor ekonomi dari total seluruh persentase penduduknya.
Sebagian besar penduduk di Kabupaten Muara Enim memilih mata pencaharian di sektor pertanian.
Beberapa komoditas pun menjadi unggulan.
Salah satunya kopi Semende.
Semende merupakan dataran tinggi yang begitu tersohor akan komoditas kopinya.
Tak hanya di Kabupaten Muara Enim saja, melainkan di seluruh wilayah Sumatera Selatan.
Di Semende lah, mayoritas warganya bercocok tanam termasuk berkebun kopi.
Semende sendiri merupakan daerah yang dikenal sebagai salah satu entitas budaya yang begitu kuat di Sumatera Selatan.

Semende bagi Kabupaten Muara Enim merupakan satu kebanggaan.
Wilayah Semende atas menghasilkan kopi Arabica dan Semende bawah menghasilkan Robusta.
Rata-rata setiap tahunnya, produksi kopi Robusta Semende mencapai lebih dari 25 ribu ton.
Sementara untuk Arabica Semende masih di kisaran 500 ton.
Sebenarnya untuk sekarang ini masih banyak robusta, sekitar 80% dibanding 20%.
Disukainya itu pertama rasanya memang beda, aromanya pun harum dia, kekentalannya beda sama kopi lain dia.
Di sini, jenis kopi robusta lebih mendominasi dibandingkan jenis arabica.
Sejauh ini, pemasarannya sedang diupayakan tak hanya menembus pasar lokal, namun juga internasional.
Dengan segala sumber daya yang dimiliki, Kabupaten Muara Enim acap menggelar berbagai festival.
Untuk mengangkat berbagai potensi daerah yang dimiliki.
Yakni lewat rangkaian Colorful Muara Enim Festival 2019 yang sudah dihelat sejak awal tahun.
Festival ini menjadi bagian dari rangkaian peringatan hari ulang tahun Kabupaten Muara Enim ke-73.
Yang mengangkat kekayaan alam dan khasanah budaya.
dan juga kekayaan kekayaan dan kekayaan kekayaan
dan juga kekayaan kekayaan dan kekayaan kekayaan
colorful muara ini festival dua ribu sembilan belas ini terdiri dari beragam kegiatan

Seperti lomba tilawatil Quran.
Hingga festival durian dan masih banyak lagi.

Salah satunya, Festival Budaya Tradisional Tunggu Tubang.
Yang menggambarkan pernikahan adat.
Di mana Tunggu Tubang adalah sistem kedudukan suku Semende.
Yang memberi hak kepada anak perempuan tertua untuk mengurus dan menjaga warisan.
Potensi ini juga harus bermanfaat.
Nggak ada gunanya kita kaya raya kalau nggak ada manfaat.
Utamanya manfaat bagi masyarakat.
Jadi di sini banyak perusahaan-perusahaan yang bergelut di bidang energi, minyak, gas.
Ajak mereka, berikan servis terbaik untuk mereka.
Tapi mereka juga harus membagi keuntungannya untuk masyarakat.
Berupa CSR atau direktif lah, bantuan-bantuan yang sifatnya langsung.
Tadi dengan tegas saya bilang bahwa perayaan ulang tahun itu ditandai dengan paripurna itu penting.
Tapi jangan dijadiin ritual.
Bahwa setiap peningkatan usia.
Di sebuah daerah itu juga harus ada peningkatan prestasi.
Nah, kita harapkan ini ulang tahun 73.
Saya nantikan nanti di ulang tahun ke-74.
Rapot terbesar yang akan saya lihat adalah penurunan kemiskinan.
Dengan cita-cita mensejahterakan masyarakat Kabupaten Muara Enim.
Tentu ada banyak hal yang bisa dilakukan.
Dari waktu ke waktu, pemerintah daerah berusaha memberikan yang terbaik bagi warganya.
Ya, harapan kita pemerintah Kabupaten Muara Enim.
Semoga Kabupaten Muara Enim yang kita cintai ini memang benar-benar.
Yang sesuai dengan visi dan misi Bupati dan Wakil Bupati Muara Enim untuk rakyat, yang agamis.
Berdaya saing, mandiri, sehat, dan sejahtera.
Memang benar-benar dapat dirasakan oleh masyarakat sampai ke tingkat desa.
Seperti sebagaimana kami lakukan juga selama ini program Bunga Desa, Bupati Ngantor di Desa.
Dengan harapan kami bisa langsung tahu apa yang menjadi kendala dan masalah di desa.
Dan apa yang menjadi aspirasi dari tingkat desa.
Sehingga bisa kita bedah bersama-sama untuk program-program di tahun-tahun mendatang.
Komitmen pemerintah membangun daerah Kabupaten Muara Enim perlu dikawal bersama.
Menunggu musik.
Demi majunya Kabupaten Muara Enim milik semua.
Kabupaten Muara Enim lahir pada 20 November 1946 atau 73 tahun yang lalu.
Seiring bertambahnya waktu.
Kabupaten ini terus berkembang dari masa ke masa.
Yang sudah berlangsung sejak awal tahun 2019 lalu.
Puncak acara pun digelar bertepatan dengan hari jadi Kabupaten Muara Enim ini.
Selama satu hari penuh.
Beragam kegiatan pun digelar.
Di pagi hari, perayaan pun dimulai dengan momen upacara bendera.
Dalam upacara yang digelar di Lapangan Merdeka Muara Enim ini,
Seluruh jajaran perangkat pemerintahan pun hadir.
Termasuk tamu undangan dari berbagai wilayah.
Suasana upacara pun berlangsung khidmat.
Upacara yang dipimpin langsung oleh PLT Bupati Muara Enim.
Selaku inspektur upacara ini.
Mengingatkan seluruh warga masyarakat.
Untuk semakin mencintai Kabupaten Muara Enim ini.
Rangkaian acara dilanjutkan dengan sidang paripurna DPRD Kabupaten Muara Enim.
Dalam rangka peringatan Hari Jadi Kabupaten Muara Enim ke-73.
Yang diselenggarakan di gedung DPRD Kabupaten Muara Enim.
Turut dihadiri oleh Gubernur Sumatera Selatan, Herman Deru.
Sepanjang sidang berlangsung.
Gubernur dan PLT Bupati memberikan wejangan-wejangan kepada para peserta sidang.
Siang 20 November.
Kemeriahan kembali berlangsung.
Kali ini, masyarakat diajak untuk menikmati.
Sekaligus berpartisipasi langsung.
Dalam perayaan hari ulang tahun Kabupaten Muara Enim ke-73.
Ya, Karnaval Mobil Hias menjadi satu rangkaian acara.
Yang begitu ditunggu-tunggu oleh warga.
Puluhan mobil yang sudah dipersiapkan sejak jauh-jauh hari ini.
Telah dihias sedemikian rupa menggunakan beragam pernak pernik.
Dengan adanya rombongan mobil hias yang sudah berbaris,
Dan perlahan berjalan.
Membuat masyarakat pun tumpah ruah di jalan.
Mereka beramai-ramai menyaksikan keseruan ini.
Bahkan berinteraksi langsung dengan mobil-mobil hias tersebut.
Meski sempat dilanda gerimis,
Namun antusias warga tak perlu lagi diragukan.
Karnaval mobil hias ini menjadi agenda rutin dari tahun ke tahun.
Tahun ini sendiri.
ada lima puluh lima mobil yang turut berperang

Yang berasal dari instansi pemerintah.
UPTD, BUMN, swasta, hingga kecamatan pun kelurahan.
Tema yang diangkat pun.
Mengusung budaya lokal kembali kepada alam.
Iya, memang sengaja, dari rumah memang sengaja.
Ngajak anak, ngajak adik.
Oh, alhamdulillah senang banget.
Dalam rangka Hari Jadi Kabupaten Muara Enim.
Bangga sekali.
Ya. Kenapa kok bangga?
Yo, oleh karena baru.
Udah lama baru ini diadakan lagi.
Sendirian, iya, sama cucung sama ini.
Dari sinilah Muara Enim, Basar.
Pameran dalam rangka.
Hari jadi Muara Enim.
Senang, bangga, ya.
Bangga ada tontonan.
Sama rekan-rekan, cuma dari Sukabumi, Jawa Barat.
Ya, sangat sengaja ke sini.
Saya sudah tahu bahwa ada hari ulang tahun di sini.
Jadi saya sengaja udah seminggu saya di sini.
Saya di festival inilah.
Ada pawai ini kan.
Terus nanti ada acara malam, ada wali kan.
Itu yang saya tunggu itu.
Pokoknya sangat bangga pokoknya lihat seperti ini gitu kan.
Mewah seperti inilah gitu kan.
Harapan saya ke depannya ya lebih istimewa lagi.
Perayaannya dan masyarakatnya lebih sejahtera aja, itu aja.
Ya, usia ke-73 tahun.
Berarti semakin matang dan semakin keras upaya.
Untuk mengabdi kepada rakyat.
Dan mengembangkan kabupaten tercinta.
Seluruh rangkaian kegiatan dalam rangka peringatan hari ulang tahun.
Kabupaten Muara Enim pun.
Juga kembali untuk rakyat.
Ada 25 event festival yang merayakan hari ulang tahun Kabupaten Muara Enim.
Diawali dari awal tahun sampai dengan hari ini.
Dan akan berakhir di akhir Desember yang akan datang.
Harapannya adalah dengan event-event ini.
Maka Muara Enim lebih dikenal.
Dan kita harapkan multiplier effect dari rangkaian kegiatan festival ini.
Akan memberikan dampak yang sangat positif kepada.
Terutama kepada perekonomian.
Baik itu menyangkut masalah para UKM.
Kemudian juga dari sisi sosial.
Karena rangkaian itu juga ada festival-festival yang berkaitan dengan kehidupan sosial.
Kemasyarakatan dan budaya Kabupaten Muara Enim.
Kegiatan pun ditutup dengan malam puncak.
Yakni malam penganugerahan bagi insan berprestasi.
Yang memiliki kontribusi bagi kemajuan kabupaten ini.
Malam puncak ini digelar di Taman Adipura.
Ribuan penonton pun tumpah ruah di area ini.
Khususnya masyarakat yang ingin menyaksikan bintang utama.
Meski hujan sempat mengguyur deras,
Namun ternyata sama sekali tidak mengganggu semarak acara tersebut.

Berkontribusi bagi kemajuan Kabupaten Muara Enim.
Bukanlah pekerjaan sehari semalam yang mudah dilakukan oleh siapa saja.
Namun, bagi seorang Rashid,
Begitu ia disapa, bukanlah sesuatu yang tak mungkin dilakukan.
Ya, Rashid adalah salah satu sosok yang mendapatkan penghargaan.
Sebagai insan berprestasi dalam peringatan hari ulang tahun Kabupaten Muara Enim ke-73 ini.
Berkat tangan dinginnya.
Dunia kesenian di tanah Muara Enim terus berkibar.
Ya, di usia senjanya, Rashid memetik buah perjuangannya sejak usia muda.
Sebagai koreografer sekaligus pelatih kesenian tari tradisional.
Rashid sudah banyak makan asam garam.
Mempertahankan budaya khas bumi Serasan Sekundang ini.
Di tahun 1990, ia mendirikan sanggar seni bernama Ariska Cipta.
Hingga kini, eksistensinya di dunia seni, khususnya tari, tak perlu lagi diragukan.
Awal mula-mulai saya bergelut atau berkecimpung dalam dunia seni tari terutama.
Mulai saya tahun 85 sebagai penari dan juga sebagai tim kesenian dari Kabupaten Muara Enim juga Sumatera Selatan.
Sampai sekarang saya masih tetap mendirikan Sanggar Tari Ariska Cipta ini sejak tahun
Sampai sekarang alhamdulillah masih berjalan dan masih tetap aktif dan eksis adanya.
Ketertarikan saya dengan dunia seni tari ini.
Pertama karena memang saya adalah putra daerah Muara Enim sendiri.
Lahir dan tumbuh besar di Muara Enim membuatnya begitu mencintai kesenian tradisional.
Rashid telah malang melintang mulai dari seni tari, musik, hingga pembawa acara.
Kesemuanya berkiblat pada tradisi warisan leluhur.
Kini, Sanggar Ariska Cipta miliknya.
Nyaris 30 tahun berdiri.
Berbagai pengalaman dan kesempatan telah dilewati oleh sanggar seni pertama yang ada di wilayah Muara Enim ini.
Tak hanya menembus tingkat provinsi dan nasional.
Sanggar Ariska Cipta sukses menampilkan tarian di negeri Belanda pada tahun 2010 dengan menampilkan 4 nomor tari karya Rashid.
Kini, Sanggar Tari Ariska Cipta binaan Rashid.
Banyak menyedot generasi muda untuk bergabung.
Salah satunya Gladi dan Rido.
Bagi mereka berdua, sanggar ini merupakan rumah kedua.
Selain mengajarkan kesenian, Rashid juga mengajarkan murid-muridnya tentang kehidupan.
Dengan segala keunggulannya, siswa Sanggar Ariska Cipta kerap mendapatkan undangan untuk tampil.
Seperti penyambutan tamu atau pejabat hingga acara pernikahan.
Pertama itu pelajaran sikap yang jelas.
Dan juga membentuk apa ya, kalau tari itu membentuk postur tubuh kita jadi lebih bagus yang awalnya bungkuk.
Jadi lebih tegak gitu.
Terus sikap kita sama orang lain juga attitude-nya lebih bagus.
Kalau misalnya kita disangka, karena Pak Rashid kan juga mengajarkan.
Kalau kita bersikap sama orang lain itu tuh harus gimana.
Di depan orang harus gimana.
Dan juga waktu misalnya kayak ini kan sebelum nari.
Itu ada latihan, ada gladi resik, itu berpakaian di depan orang banyak.
Itu gimana, itu diajarin di sini.
Benar-benar diajarin, jadi nggak dilepas aja latihan, udah latihan gitu, enggak.
Jadi ada nilai-nilai sikap, nilai-nilai moral yang diajarin oleh Pak Rasid sewaktu kita di sanggar.
Kita kan dari satu daerah itu kan emang ada satu kelestarian budaya tersendiri kan.
Nah, inilah di sanggar inilah kita awal mulanya membentuk kebudayaan, kelestarian budaya di daerah Muara Enim ini dari sini.
Kita sudah dipandang dari seluruh provinsi, bahkan kita sampai ke mancanegara.
Mewakili Kabupaten Muara Enim khususnya, mewakili.
Dari Sanggar Tari Ariska Cipta sampai ke luar-luar daerah.
Meski namanya sudah sedemikian berkibar, namun tak berarti tak ada tantangan yang menghadang.
Banyaknya siswa sanggar yang akhirnya meninggalkan daerah untuk melanjutkan pendidikan di luar wilayah Kabupaten Muara Enim.
Ini berarti Rashid harus kembali mengajarkan ilmu kepada generasi penerus lainnya.
Tak hanya itu, Rashid juga harus bekerja keras mengkreasikan tari tradisional.
Agar lebih menarik di tengah gempuran budaya-budaya luar yang masuk ke tanah air.
Mau tidak mau, tidak rahasia juga bahwa kebudayaan luar yang masuk.
Kesenian-kesenian yang luar yang katakanlah lebih menarik dari kesenian yang ada.
Tentunya mengurangi kecintaan itu sendiri dari generasi-generasi yang sekarang, generasi muda ini.
Nah, ini merupakan tantangan kita, seperti saya katakan tadi.
Bahwa adalah bagaimana upaya kita supaya masih tetap menarik bagi anak-anak.
Sehingga andaikan itu ada nilai-nilai tradisinya, tetapi kita harus menggali dan mengembangkan.
Sehingga anak-anak itu tidak terlalu jauh perbedaan antara yang dia lihat sehari-hari dengan apa yang dia tekuni.
Dengan penuh cinta dan kesabaran, Rashid selalu berharap generasi muda yang telah ia bimbing nantinya.
Akan terus menularkan kembali ilmu kesenian tradisional yang sudah dimiliki.
Seperti anak kandung Rashid yang kini juga memilih untuk meneruskan komitmen sang ayah.
Untuk berkecimpung melestarikan kebudayaan khas Muara Enim.
Putri bungsu Rashid ini.
Kini juga menjadi pelatih.
Tari bagi para siswa Sanggar Ariska Cipta ini.
Darah seni kental yang mengalir di tubuhnya pun.
Ia buktikan lewat pengabdiannya di sanggar ini.
Kalau sekarang itu sebenarnya kalau bilang koreografer enggak ya.
Karena masih ada bapak.
Masih mengandalkan Bapak.
Dan masih benar-benar berkiblatnya ke Bapak.
Kalau saya sendiri itu sebagai pelatih, masih sebagai pelatih.
Pengawas anak-anak latihan.
Dan karena sekarang kita ada.
Ada bukan cabang ya, apa ya?
Jadi saya ini seminggu dua kali itu ke Tanjung Enim.
Mengelatih di situ sebagai ketua pelatihnya.
Dan ngerekrut anak-anak dari sanggar ini sebagai asisten pelatih di sana.
Tak sekedar meneruskan tampu kepemimpinan Sanggar Ariska Cipta.
Lebih dari itu.
Perempuan yang akrab disapa Kiki ini.
Benar-benar ingin menjadi bagian dari pelestarian seni dan tradisi di Kabupaten Muara Enim.
Kiki ingin meneruskan cita-cita sang ayah.
Karena mengingat umur sanggar ini udah berdiri jauh, besar.
Namanya juga alhamdulillah sudah dikenal.
Sayang kalaupun harus.
Kalaupun harus stop di sini gitu.
Jadi semangatnya itu masih tetap.
Kok saya harus lemah?
Sedangkan bapak yang udah berumur.
Cucunya udah banyak.
Masih memiliki semangat yang besar.
Masih memiliki tenaga yang besar khusus untuk sanggar ini.
Mengingat usianya kan.
Bisa sampai nggak punya semangat sebesar bapak gitu.
Jadi kadang ada up and down-nya ya.
Aduh, capek kan.
Pengen menjalani kehidupan ibu rumah tangga yang normal gitu.
Pengasuhan anak yang full, mantap di rumah.
Ngelihat semangat Bapak.
Ngelihat anak-anak yang lagi latihan di belakang, di sanggar.
Naik lagi semangatnya.
Dan ngelihat event-event yang semakin banyak yang ada di luar.
Makin terpacu lagi semangatnya untuk.
Ayolah, harus memang benar-benar diteruskan.
Dan digeluti memang benar-benar fokus menjalani ini.
Berpuluh tahun sudah kiprah Rasid di dunia seni tradisional.
Beragam prestasi pun telah ia ukir.
Salah satunya berhasil membawa nama baik daerah.
Ialah tari persembahan.
Yang digarap ulang dari tari daerah yang ada.
Tarian ini pun telah diakui dan diperdakan oleh pemerintah daerah Muara Enim.
Dengan nomor 13 tahun 2004.
Dan kini, tari ini pun ditetapkan oleh Dirjen Kebudayaan Republik Indonesia.
Sebagai warisan budaya tak benda mewakili Sumatera Selatan.
Saya sebenarnya ingin memberikan apa dengan anak-anak ini.
Bahwa menanamkan rasa cintanya terhadap apa yang kita miliki.
Jangan ibaratnya kita terlanjur untuk
Boleh mungkin mencintai produk-produk luar.
Yang seperti katakan seni.
Dan lain sebagainya.
Tetapi kami ingin menanamkan bahwa.
Kenapa kita tidak bangga dengan apa yang ada di daerah kita sendiri?
Dan ketika itu digali, dikembangkan.
Dan diracik sebagaimana baiknya.
Tentunya tidak akan kalah dengan daerah-daerah.
Atau apalagi luar barangkali itu.
Kemudian saya ingin menanamkan.
Kesenian-kesenian yang dari leluhur kita dulu.
Dari nenek moyang kita dahulu.
Kalau kita tidak dari kemarin-kemarin.
Sekarang dan esok hari.
Kita tidak menanamkan ini kepada anak-anak.
Dan siapa yang akan meneruskan ini?
Andaikan nanti saya tidak lagi berkarya.
Saya tidak ada lagi umur.
Barangkali ada anak-anak yang mencintai.
Dan meneruskan kesenian kita daerah Kabupaten Muara Enim ini.